Sejumlah fasilitas umum di depan gedung DPR MPR RI rusak setelah demo mahasiswa dan pelajar.
Selain fasilitas umum yang rusak, jalan depan gedung DPR MPR masih ditutup.
Kerusakan terlihat pada pagar dan juga halte di depan gedung DPR MPR RI setelah demonstrasi yang digelar beberapa hari berturut-turut.
Kerusakan juga terjadi pada papan baliho milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Selain itu, tanaman di depan gedung DPR pun rusak.
Juga puing sisa aksi demo masih terlihat di depan gedung DPR MPR RI.
Hingga Rabu siang, jalan di depan gedung DPR pun masih ditutup mulai dari pertigaan gerbang tol Senayan hingga pertigaan arah Grogol dan Tomang.
Penutupan jalan bersifat situasional, pengamanan diperketat hingga pelantikan presiden dan wakil presiden yang berlangsung 20 Oktober 2019 mendatang.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan belum bisa memastikan total kerugian.
Pemprov dari kerusakan sejumlah fasilitas akibat aksi yang berujung kerusuhan di sekitar gedung DPR RI sepekan terakhir.
Namun pembersihan puing dan sisa sampah kerusuhan di jalan sudah dilakukan.
Anies menambahkan pembenahan fasilitas lain akan dilakukan segera setelah gejolak sosial politik masyarakat mulai mereda.